Kantor lurah di Macini Gusung, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Dirusak sekelompok warga.
Dari penyelidikan polisi, pelaku emosi karena merasa dipersulit.
Untuk mendapat berkas pemulangan pasien reaktif COVID-19.
Yang tengah diisolasi di sebuah hotel.
Berdasarkan penyelidikan polisi, perusakan dilakukan secara spontan.
Oleh salah satu keluarga pasien reaktif COVID-19.
Yang tengah menjalani isolasi di salah satu hotel di Makassar.
Mereka melakukan perusakan karena mereka merasa dipersulit.
Untuk mendapat berkas pemulangan anggota keluarganya.
Polisi telah memeriksa 10 orang dan 5 di antaranya.
Tengah menjalani pemeriksaan intensif di Mapolsek Makassar.
Hingga kini polisi telah melakukan olah TKP.
Dan mengumpulkan bukti-bukti terkait peristiwa ini.
Motif dari kejadian tersebut yaitu ada warga yang merasa jengkel.
Dan menganggap bahwa mereka dipersulit pada saat akan mengambil.
Salah satu atau memulangkan salah satu pasien COVID.